Tiap menjelang berbuka puasa, sejumlah jalan di Kota Kediri berubah menjadi arena balap motor liar.
Aksi puluhan pemuda ini tidak hanya membahayakan keselamatan mereka, tetapi juga mengganggu warga lainnya.
Ironisnya, aktivitas berbahaya ini dibiarkan oleh polisi.
Beginilah aksi belasan pembalap liar yang berada di kawasan Simpang 5 Gumul, Kediri mendekati kumandang azan maghrib.
Setiap jelang buka puasa, para pembalap liar ini beraksi trek-trekan sambil mengadu kecepatan motornya.
Mereka melakukan atraksi berbahaya bak pembalap profesional, hanya saja dilakukan tanpa pengamanan yang cukup berarti.
Selain mengganggu warga sekitar, balap liar ini membahayakan pengguna jalan lain yang melintas karena hampir seluruh badan jalan dipenuhi oleh pembalap.
Meski berbahaya, nyatanya aksi ini mengundang perhatian warga untuk menonton.
Mereka justru mengaku ini tontonan yang lumayan untuk menunggu waktu berbuka puasa.
Tidak ada yang tahu persis kapan balap liar jelang buka puasa ini mulai dilakukan.
Yang jelas, meskipun aktivitas ini sangat berbahaya dan seharusnya tidak pantas dilakukan saat Ramadan.
Toh tidak pernah ada razia.
Polisi sepertinya membiarkan saja balapan liar yang berpotensi mencelakakan orang ini.
Fadli Rahmawan, Kediri.